BNI Sirkuit Nasional 2023 merupakan salah satu ajang pencarian bibit muda pebulu tangkis nasional.
Untuk mengetahui jalannya final seri ketiga yang berlangsung di Purwokerto, Jawa Tengah, kami sudah terhubung bersama rekan kami,
Ada produser lapangan CNN Indonesia Noval Zakwan langsung dari lokasi. Selamat sore, Noval.
Pertandingkan partai final dari BNI Sirkuit Nasional Purwokerto A. Dan memang ada 15 partai yang dipertandingkan dalam perhelatan ini, khususnya di semua nomor dan juga di partai final tadi ada sebanyak 15 partai yang dipertandingkan. Dan memang dari catatan PB Djarum Kudus menjadi juara umum dengan 9 nomor, mampu menyabat 9 medali emas, dan juga di posisi kedua itu ada Mansion Axis.
Dan memang hal ini menjadi satu hal yang membanggakan bahwa memang bulu tangkis di Indonesia akan terus menjadi cabang olahraga yang memang menjadi cabang olahraga unggulan.
Karena memang banyak sekali pembinaan yang sudah dilakukan dari berbagai macam event.
Dan saat ini saya sudah terhubung dengan salah satu ketua PBS.
Jawa Tengah, Bapak Ahmad. Ya.
Saat ini saya sudah berhubung dengan Bapak Ahmad.
Pak Ahmad, tanggapannya seperti apa terkait event yang berlangsung di Purwokerto ini, Pak?
Tanggapan kami mengenai penyelenggaraan BNI Sirkuit Nasional A di Purwokerto ini sangat baik.
Di mana semua peserta itu dapat ikut bertanding.
jadi dari seribu empat ratus tujuh puluh delapan
seribu empat ratus tujuh puluh delapan pertandingan yang dipertandingkan itu dapat bermain semuanya
Dan alhamdulillah lancar semuanya.
Gimana sebelumnya itu saya juga cukup khawatir tuh dengan kebanyak-banyaknya peserta itu.
Karena terkait dengan adanya jadwal.
Takutnya tertunda yang agak lama, tapi alhamdulillah ternyata tidak seperti yang saya khawatirkan.
Semuanya lancar, aman.
Terkait harapan terhadap atlet-atlet muda yang bertanding di BNI Sirkuit Nasional Upper Workout.
Seperti apa, Pak?
Ya, harapan saya adalah.
Ini yang juara-juara di sirkuit nasional ini merupakan aset nasional.
Atlet-atlet yang potensial.
Yang kita berharap kelak nanti juga akan mengisi atau menjadi penghuni Pelatnas.
Nah, ini yang kelak nanti juga akan menggantikan kakak-kakaknya.
Namun demikian, saya berpesan bahwa janganlah hanya puas sampai di sini.
Karena ini adalah atlet muda dan ke depannya itu masih banyak pertandingan-pertandingan yang lain yang harus dihadapinya.
Sehingga kami berharap konsistensi di dalam pelatihan ataupun pembinaan itu terus berlanjut.
Terima kasih Bapak Ahmad atas kesempatannya, selamat bertugas kembali.
Ya, jadi memang beberapa atlet yang bertanding di sini menjadi salah satu atlet-atlet junior.
Dan itu menjadi hal yang memang patut dipertimbangkan oleh cabang olahraga lain.
Atau pembinaan atlet sejak ini menjadi kunci utama bahwa majunya cabang olahraga di Indonesia.
Dan pastinya nantinya para atlet yang bertanding di sini, yang juara khususnya.
Akan mendapatkan poin untuk maju ke pelatnas untuk mengikuti pelatihan yang berada di pelatnas.
Sehingga pembinaan sejak dini menjadi satu hal yang cukup diutamakan di cabang olahraga bulu tangkis.
Dan kita pasti berharap dengan adanya pembinaan sejak dini menjadi salah satu hal yang harus dilakukan.
Untuk setiap cabang olahraga yang ada di Indonesia.
Kembali ke studio Heranov.
Baik, selamat bertanding kepada para yang berkompetisi di sana.
Terima kasih Nova Zokwan.
Langsung dari Purwokerto, Jawa Tengah.